Batalnya Mahfud MD sebagai calon wakil presiden pendamping Jokowi pada detik akhir pengumuman calon wakil presiden.
Oleh beberapa pihak dianggap sebagai bagian dari dinamika politik.
Penentuan nama calon wakil presiden merupakan hak prerogatif calon presiden.
Pemilihan calon wakil presiden Jokowi memang sempat menuai kontroversi.
Pasalnya, nama Mahfud MD yang pada detik terakhir pengumuman paling santer akan dipilih Jokowi tiba-tiba tersingkir.
Jokowi akhirnya memilih Ma'ruf Amin sebagai calon wakil presiden pilihannya.
Curhatan Mahfud MD soal perubahan nama calon wakil presiden di detik-detik terakhir.
Dianggap sebagai bagian dari dinamika politik oleh Sekretaris Jenderal Partai Nasdem, Johnny G. Plate.
Penentuan nama Ma'ruf Amin merupakan hak prerogatif calon presiden.
Selain itu,
Penunjukan Ma'ruf Amin sebagai pendamping Joko Widodo bukanlah hasil dari tekanan pihak mana pun.
Seperti yang disampaikan oleh Mahfud MD.
Ini cawapres ini satu tokoh dwi tunggalnya di dalam konstitusi kita menjadi kepala pemerintahan negara dan kepala negara itu sendiri.
Ya, jadi kalau kita berpikir bahwa ini pemilihan penunjukan cawapres itu hal mendadak.
Di menit-menit terakhir tidak demikian prosesnya.
Prosesnya itu proses yang panjang.
Dan bukan satu orang saja yang diteliti, ditelaah. Ditelaah integritasnya, ditelaah rekam jejaknya.
Ditelaah kelebihan-kelebihannya itu ditelaah panjang.
Apalagi bagi Pak Joko Widodo yang seorang petahana.
Sementara itu, Ketua Umum P3 Romahur Muzi mengaku.
Dirinya tak pernah menjanjikan kepastian bagi Mahfud.
Md untuk dipilih sebagai calon wakil presiden Joko Widodo.
Romi menyebut ungkapan kekecewaan Mahfud yang tersinggung dengan dirinya merupakan hal yang wajar.
Menurut Romi, melalui telepon, Mahfud juga telah menghubungi dirinya untuk memaklumi ungkapan kekecewaan Mahfud di depan publik.
Di sisi lain, Romi membenarkan jika dirinya pernah menyatakan bahwa peluang Mahfud MD dipilih sebagai calon pendamping Jokowi cukup besar. Pada Mas Porto ini yang ada juga ketua SD
Namun begitu, ditegaskan Romi,
Keputusan tersebut belum final. Sampaikan saya maklum, namanya orang kecewa, tetapi yang terjadi dalam persepsi netizen adalah seolah-olah ada PHP. Apalagi saya disampaikan kesannya netizen menyampaikan PHP. Saya katakan sama sekali tidak ada niat saya mem-PHP. Dan saya perlu luruskan apa yang tadi malam juga disampaikan, bahwa saya tidak pernah sekalipun seumur hidup mengatakan final.
Apa yang memang disampaikan juga oleh Presiden.
Yaitu memang saat ini berdasarkan survei 2.500 opinion leaders.
Hanya tinjauan elektabilitas, Pak Mahfud menempati ranking tertinggi.
Lantas saya tanya, apakah ini berarti Pak Mahfud, Pak?
Belumnya ini kalau diukur persentase berapa?
Kepada beberapa pihak.
Romi memastikan tak ada kisruh internal di antara partai politik koalisi pengusung Jokowi.
Walaupun Mahfud MD akhirnya tak dipilih sebagai calon wakil presiden Jokowi.
Gagalnya Mahfud MD menjadi bakal calon wakil presiden ternyata berbuntut panjang.
Dalam tayangan sebuah program televisi tadi malam, Mahfud mengaku ada yang menjegalnya menjadi cawapres.
Ia juga menunjuk orang-orang dekat di PBNU.
Seberapa besar dampak tuduhan Mahfud ini?
Kita bahas malam ini di sebelah kiri saya sudah ada Mbak Dita Indahsari, Wasekjen PKB.
Mbak Dita, selamat malam. Terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian ada Gus Imam Pituduh, Wasekjen PBNU. Gus Imam.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah hadir di sini.
Ada Prof Ikam juga, Prof. Selamat malam, Prof.
Selamat malam, Mbak.
Terima kasih sudah hadir di sini. Prof Ikam, analis politik dari Presiden University.
Saya ke Gus Imam dulu, Gus Imam.
Dari semalam kemudian ada menonton itu viral, pasti semuanya wah udah langsung nyebar ke mana-mana.
Apa respon warga NU yang internal PBNU dulu?
Saya mau memulai dengan judulnya ini sebenarnya bukan Mahfud Effect.
Dan yang kedua, ini adalah proxy effect sebenarnya.
Sebenarnya tidak ada masalah apa pun dan tidak ada yang perlu dipermasalahkan.
Tidak ada pertentangan dan tidak ada yang perlu dipertentangkan.
Karena semua keluarga.
Dalam narasi besar yang sedang berkembang hari ini.
Memang kalau media dan sosial media atau multimedia effect itu tergantung produsen konten yang terbanyak siapa.
Sang produsenlah sang pemenang.
Hari ini kalau kemudian ada yang memviralkan bahasanya NU itu.
Itu menjadi indikator utama.
Jadi berita itu kan biasanya ketutup berita yang lain, informasi ketutup informasi yang lain.
Nah, sedangkan di masyarakat kita yang sudah over information.
Saya menganggapnya sudah over information.
Jadi informasi itu datang dan pergi.
Nah, artinya sekarang filterisasi.
Isu-isu yang berkembang di masyarakat itu tergantung produsen yang membuatnya.
Mau jadi fake news, mau menjadi real news atau tidak.
Nah, NU sendiri melihat ini biasalah.
Dinamika yang menurut kami biasa.
Karena NU biasa dengan bahsul masail.
Bahtsul Masail itu pembahasan satu masalah yang dengan berbeda-beda perspektif, prospektif.
Ya biasa, beda pendapat itu biasa.
Kalau beda pendapatan itu yang masalah.
Kalau beda pendapat.
Pernyataan Pak Mahfud dalam acara semalam juga tidak diambil hati atau bagaimana?
Atau tidak ada masalah sama sekali karena kalau Yai Said bilangnya itu cuma guyon ya.
Ya, NU tidak pernah melihat sesuatu dengan perspektifnya yang kayak apa kacamata kuda kan, Mbak.
Perspektif kita kan ini dinamika politik.
Dan ini informasi ini juga berkembang dengan varian yang macam macam.
Oleh karenanya NU melihat.
Ada upaya ya tadi nomor dua yang saya sebut.
Ada proksi, kelompok proksi yang sedang berperang nih.
Siapa yang berperang di balik ini semua?
Dan mencoba memanaskan suhu politik atau mau membelokkan isu.
Nah, ini yang harus dibaca secara lebih komprehensif.
Jadi kalau kita mau mengedukasi publik, mengedukasi masyarakat.
Yang wajib dilihat adalah bahwa pertarungan ide dan pertarungan gagasan yang sedang berkembang.
Yang kemudian.
Berujung pada pemilihan calon wakil presiden.
Ya itu sebuah dinamika demokrasi yang harus dihormati apa pun keputusannya.
Dan tidak perlulah kita saling kemudian menjelekkan siapa pun.
Toh kita semuanya juga berpikir.
How to create something different untuk kemerdekaan dan kedaulatan Indonesia yang lebih baik.
Tapi bagaimanapun juga.
Akhirnya koalisi ramai-ramai bantah.
Semuanya, Mbak Dita.
Jadi semuanya mengatakan bahwa.
Tadi Mas Romi sudah bilang.
Sama sekali tidak ada yang menginfokan.
Nggak pernah ada yang mengumumkan bahwa nama Mahfud MD dipilih.
Apakah ini mengganggu koalisi?
Cukup terganggu nggak?
Kemudian gimana ya cara mengatasinya sekarang gitu?
Kalau terganggu sebetulnya juga tidak ya.
Karena tadi juga saya barusan dari kelar rapat di tim jurubicaranya Jokowi.
Semua proses berjalan baik, lancar.
Persiapan-persiapan kita sudah mulai.
Ada disinggung soal ini?
Jadi memang bergulir saja biasa.
Sumber daya ditata dan sebagainya.
Jadi di internal koalisi kelihatannya sudah mulai fokus pada kerja kerja politik pemenangan Jokowi Ma'ruf.
Sekalipun kata-katanya juga apa, statementnya juga cukup keras.
Dikatakan ada yang menjegal.
Kemudian sudah kemudian langsung secara langsung menyebut nama.
Caimin juga disebut di

Ya, mungkin di internal koalisi lebih smooth dan lebih tenang.
Karena semua melihat ini sebagai bagian dari proses politik.
Nah, dalam proses politik itu kan ada adu gagasan, adu pengaruh ya.
Bagaimana meyakinkan Pak Jokowi, bagaimana meyakinkan pihak koalisi.
Dan tiga partai itu, sembilan partai itu.
Nah, proses proses itu saya lihat anggota koalisi yang lain bisa melihat itu secara dewasa.
Tapi karena ini hak prerogatif Pak Jokowi, semua menerima dengan legowo.
Sebetulnya bahkan Cak Imin sendiri yang selama 7 bulan terakhir itu sudah secara sangat serius.
Anggota DPR kita juga bicara seperti itu.
Cabang juga semuanya mendukung seperti itu.
Pada akhirnya ketika Pak Jokowi sampai pada putusan final.
Walaupun effort dan segala upaya sudah dilakukan maksimal, ya memang belum rezeki putusannya Pak Jokowi seperti itu, ya terima saja.
Tidak perlu menyalahkan salah satu pihak, apakah ada yang menjegal saya atau ada yang nggak senang sama saya, itu sama sekali.
Terima karena akhirnya Ma'ruf Amin yang dipilih, Kiai Ma'ruf atau?
Ya, pertama memang kita menghormati Pak Jokowi.
Yang kedua, Kiai Ma'ruf itu kan singkatannya juga join, Mbak.
Gitu. Jadi nggak ada yang berubah sebetulnya kecuali innya bukan Pak Muhaimin tapi Kiai Ma'ruf Amin.
Terlihat santai sekali, memang khas NU ya Prof ya, maksudnya menanggapinya santai.
Kiai Said juga bilang ya gitu nggak apa-apa itu guyonan.
Tapi kata katanya kemarin jelas sekali menjegal, kemudian main ancam mengancam.
Apakah Anda melihat potensi itu memang bisa kemungkinan terjadi di NU?
Ya begini, Mbak.
Kalau saya.
Mendengar Pak Yai Imam nih dan Mbak Dita itu dua kata saja intinya, yaitu damage control.
Yaitu mengontrol apa.
Kerusakan yang terjadi.
Iya, persoalan yang terjadi akibat dari ya proses itu kan.
Nah, oleh karena itu kita dengar kalau cara NU kan melakukan damage controlnya ya begitu.
Ini semua kan proses ya, kemudian nanti akan beres karena memang sebetulnya ya nggak apa-apa, wong ini cuma soal keluarga gitu.
Sebetulnya ada tambahan lagi kalau pakai tradisi pondok pesantren dan NU.
Jadi harusnya ditambah bahwa ya perbedaan pandangan di NU itu biasanya memang gegeran, tetapi nanti berakhir dengan gergeran.
Ya, jadi mula-mula ribet.
ya mula ribet begitu
Tertawa-tawa ya.
Itu biasanya ditambahi begitu.
Nggak tahu, mungkin Pak Yai lupa atau bagaimana.
Tapi anyway yang dikatakan Mbak Indah Sari, apa, Mbak Dita ini juga damage control dari pengertian partai-partai politik.
Karena bagaimanapun juga kan kalau sampai persoalan ini tidak dikontrol dengan cepat, ya damage-nya bisa melebar.
Dan paling tidak akan dikapitalisasi oleh.
Nah, sekarang apakah damage control itu efektif apa tidak?
Nah, kalau kita memfokuskan kepada yang terjadi dengan Pak Profesor Mahfud MD atau MMD dengan apa yang terjadi dalam proses pencawapresan.
Maka statement yang tadi malam menjadi yang Anda bilang sebagai highlight itu.
Menurut saya setidaknya ada dua komponen, Pak.
Jadi komponen pertama diarahkan kepada Pak Jokowi.
Yang kedua baru kepada di luar Pak Jokowi.
Artinya di sini ada PKB, ada elit NU kan begitu.
Nah, sejauh yang saya tangkap.
Pada tataran pertama memang Pak Mahfud sejak awal bahkan ngomong pertama pun beliau mengatakan bahwa ini adalah realitas politik.
Dan dengan demikian beliau juga bisa kemudian malah memberitahu Pak Jokowi bahwa Pak Jokowi nggak usah merasa tidak enak hati.
Karena bapak sendiri yang kemudian harus memutuskan.
Inilah realitas politik.
Jadi pada level itu memang kemarin itu sudah dianggap oleh Pak Mahfud selesai.
Kemudian apakah selesai atau tidak.
Kita masih membuka diri dengan kemungkinan ada kapitalisasi.
Nah, persoalannya yang lebih menurut saya yang lebih questionable ini adalah yang kedua.
Kepada elit PBNU dan kepada.
Elit PKB.
Karena di situ Pak Mahfud betul-betul single out.
Dan juga kritik yang sebetulnya bukan hanya PKB.
Sebenarnya ada Romi juga.
Iya, disebut juga.
Tapi anyway yang akan mendapat sorotan di situ.
Nah, kalau kemudian Pak Yai mengatakan bahwa ini hanya semacam riak riak kecil.
Tentu ini masih harus dibuktikan in the long term.
Ya, yang paling tidak yang saya ikuti dari media atau medsos.
Itu suara suara yang betul betul ya menyesalkan ini.
Kemudian bahkan spektrumnya itu ada yang sampai kemudian saya mau golput aja.
Padahal ada juga yang bilang jangan golput tapi golfood.
Nanti setelah jeda kita akan membahas itu.
Jadi seberapa genting ini sebenarnya dan apakah dirasakan atau tidak?
Dampaknya diperhitungkan atau tidak?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mungkin ada dari Anda yang masih belum tahu sebenarnya bagaimana pernyataan Mahfud MD kemarin.
Dalam sebuah acara yaitu ILC namanya di TV One.
Kami hadirkan kutipannya singkat dari Mahfud MD.
Tadi sudah ada tayang di layar besar di belakang saya.
Tapi tadi sudah dibantah, tadi sudah dibahas di segmen awal ya. Bahasnya pas sekali NU dari Gus Imam mengatakan ya itu guyonan.
Itu keluarga, boleh mengatakan apa saja.
Maksudnya kembali Anda menyinggung media sosial.
Karena bagaimanapun kan kita harus tetap harus hargai mereka warga NU yang juga aktif di media sosial.
Ini pernyataannya, saya bilang apa juga haknya NU itu mengancam-ngancam kalau bukan kader NU.
NU akan tidur, NU akan meninggalkan pemerintah.
Itu ketika ditanya soal tahu tidak alasan kenapa akhirnya memilih Mahfud MD.
Kemudian dibantah, nggak ada pernyataan itu.
Padahal pernyataan itu ada Robikin yang menyatakan dan yang menyuruh itu Kiai Ma'ruf Amin.
Bagaimana saya tahu Kiai Maruf Amin?
Itu pernyataan lengkap dari Mahfud MD yang kami cuplik langsung dari video tayangan ILC.
Gus Imam, bagaimanapun kan sudah bergulir ini.
Kalau misalnya Anda menuduh ada yang menggoreng sebenarnya nggak lawan juga.
Tapi di dalam tuh juga ada yang menggoreng gitu loh.
Goreng yang penting jadi makanan yang enak.
Jadi tetap ada yang membahas. Ada.
Ada yang tetap membahas.
Jangan sampai NU ditarik-tarik ke politik praktis, dilakukan oleh elit-elitnya.
Karena ini yang bersuara tuh yang muda-muda.
Mereka ingin yang ayo kembali.
Nu memang bukan organisasi politik.
Tetapi realitas bahwa warga NU itu adalah kekuatan politik itu harus dibaca.
Warga NU dengan keinginannya untuk memilih warga NU itu juga keniscayaan.
Warga NU untuk melakukan tindakan tindakannya, tindakan politik dalam tanda kutip juga diperbolehkan.
Semua warga negara punya hak untuk berpolitik loh.
Kok kemudian ini aneh memojokkan di ruang NU nggak boleh berpolitik, NU nggak boleh berpolitik.
Berpolitik praktis tidak lah.
Sudah ada wakilnya PKB, ada partai partai.
Tetapi dalam berpolitik untuk kepentingan kebangsaan wajib hukumnya, Mbak.
Bagaimana mau
Membiarkan arah perubahan negeri ini kemudian ke arah yang tidak benar.
Ada sinyal sinyal yang kami baca dan kami analisis yang kemudian harus disikapi dengan lebih besar lagi.
Melihat ada tantangan yang luar biasa yang NU harus bersikap.
Nah, di ruang ini kemudian NU mengambil sikap sikap politik kebangsaan.
High politik yang kemudian bisa bermanfaat kepada kehidupan berbangsa dan ke depan.
Jadi narasinya bukan narasi politik praktis, kekuasaan saja.
Tetapi narasinya adalah narasi bagaimana membangun Indonesia lebih baik dan mengantisipasi.
Jangan sampai kemudian ada ancaman, tantangan, gangguan dan hambatan yang datang dari dalam dan luar.
Yang mengakibatkan Indonesia bisa terpecah.
PBNU itu kan P Pancasila, B Bhinneka Tunggal Ika, N NKRI, U Undang-Undang Dasar 45.
Kalau ini terancam, Mbak, di garda depan NU bekerja.
Artinya memastikan betul-betul memang kader NU yang harus terpilih menjadi calon wakil presiden, Pak.
Memastikan arah masa depan Indonesia sesuai dengan cita-cita Nahdlatul Ulama dan cita-cita pendiri bangsa.
Termasuk salah satunya menjadi cawapres.
Pilihan menjadi cawapres itu kan dikehendaki.
Negara memanggil, negara menghendaki, NU pantang menolak.
Dan pasti warga NU ada kesamaan visi di sini.
Kalau ada yang bunyi-bunyian begitu jumlahnya kecil.
Oke, jumlahnya kecil, Prof Ikam.
Saya kira ya itu haknya Pak Yai dan mungkin elit PBNU.
Tapi kita juga jangan lupa pada satu kenyataan yang empirical ya.
Bahwa tidak sesederhana yang dideskripsikan oleh Pak Yai Imam.
Sebab kita mengikuti dengan seksama di media bahwa PBNU itu juga melakukan rekayasa politik.
Misalnya ada pertemuan para kiai, kemudian ada empat nama yang disodorkan.
Kemudian tinggal ada bahkan Pak Marsudi itu ya.
Yang waktu itu juga bicara mengenai masalah itu mengatakan tinggal satu namanya Muhaymin Iskandar.
Jadi setidak tidaknya fakta menunjukkan bahwa ada aspirasi aspirasi berpolitik praktis.
Persoalannya memang beda antara manuver dari Muhaymin yang memang seorang politisi harus begitu kan.
Kampanye dengan sangat.
Apa namanya, konsisten. Fair, benar-benar.
Juga politik yang more or less konspirasional ini.
Jelas bahwa Yai Maruf Amin juga punya aspirasi.
Said Agil Siraj juga punya aspirasi.
Jadi mengatakan bahwa ini adalah panggilan itu saya kira agak ekonomis dalam kebenaran.
Karena bagaimanapun juga itu terjadi.
Nah, oleh sebab itu yang Anda tanyakan, apakah tidak ada pergolakan di situ? Ada.
Sebab NU juga punya.
Dinafikan saat ini?
Ya karena damage control seolah olah itu tidak ada.
Tapi persoalannya kan kita baru saja melihat bagaimana yang terjadi di Jawa Timur.
Bagaimana apa namanya pergulatan ini juga antara yang disebut sebagai struktural NU dengan yang non struktural ini kan.
Saya kok pengen nanggapi yang kaitannya dengan engineering.
Kemudian yang terjadi adalah ternyata apa yang dilakukan diorkestrasi oleh yang struktural itu kan kalah.
Nah, oleh sebab itu bagi saya sangat tidak fair kalau kemudian seolah olah NU sekarang ini di dalam hal ini PBNU itu betul betul menggunakan moral high ground politics.
Saya kira mereka at the same time juga melakukan manuver dan yang saya bilang tadi political engineering.
Nanti akan ditanggapi.
Dan itu saya kira memang itu ya itulah yang terjadi sekarang.
Persoalannya kan bagaimana umat NU itu sekarang melihat seperti itu kan.
Nanti setelah jeda ya.
Gus Imam akan menjawab bersama kami di CNN Indonesia.
Political engineering yang kemudian.
Oleh siapa saja.
Demi masa depan peradaban Indonesia yang lebih baik.
Garis tebalnya itu.
Artinya semua pihak yang menginginkan Indonesia lebih baik pasti melakukan tindakan tindakan.
Mas Hikam tadi kalau ngomong rekayasa, semua orang dalam hidupnya juga melakukan rekayasa.
Rekayasa ini positif atau tidak.
Berdampak positif bagi warganya.
Berdampak positif bagi negaranya.
Berdampak positif bagi bangsanya atau tidak.
Ini menjadi wacana yang kemudian digulirkan pada masyarakat.
Sebagai upaya untuk mengedukasi publik.
Nah, bagian dari itu mungkin ada wacana tadi kehati-hatian.
Kalau tadi ada kesalahan pihak yang menyampaikan itu dianggap salah.
Sebenarnya tidak salah.
Tetapi itu bagian dari kehatian langkah.
Jadi upaya kita untuk mendorong Indonesia menjadi sebuah negara yang benar-benar.
Ya, dilihat ini kan ada agenda Arab Spring.
Ada agenda Melayu Spring yang masuk ke Indonesia.
Ada ekstrim macam macam yang lagi punya paket macam macam yang saya sebut sebagai proksi.
Kemudian jangan sampai menemukan ruang bertarung.
Dan menemukan keindahannya untuk menari di atas agenda agenda kita.
Nah, NU.
Berdiri di sini untuk menyiapkan bagaimana agar mereka-mereka semua tidak menemukan ruang.
Yang sehingga kita bisa mendrive agenda agenda bangsa kita sesuai.
Memang yang kalau misalnya Anda lihat sedang bertarung dan menemukan ruang.
Pertarungan agenda-agenda.
Ya kan kalau bisa digital forensik bisa dicek.
Dari belakang semisal ada kelompok ekstrim yang mulai bergerak.
Yang melakukan demonstrasi antitrust.
Ini kan narasinya, Mbak.
Pak Mahfud kan bagian dari flow yang sedang berjalan.
Narasi-narasi besar itu jangan sampai menemukan ruang.
Nah, ketika Pak Mahfud membunyikan ada realitas yang harus dibunyikan seperti itu.
Jangan ditanggapi sebagai sebuah antipati terhadap pihak tertentu.
Juga demikian Pak Mahfud jangan juga menganggap itu sebagai bentuk jegal menjegal.
Nggak ada sebenarnya.
Yang ada adalah ini adalah sebuah dinamika kompetisi yang pasti ada the winner dong.
Dan saya yakin kalau publik mau tahu, people right to know, rakyat berhak untuk tahu.
Nah, tahu di balik layar itu ya jangan hanya dari satu pihak.
Bisa dikonfrontir dengan banyak pihak.
Oleh karenanya menurut saya mau menghidupkan kembali bara api ini atau memadamkan.
Itu bagian kata skenario nya Pak Hikam.
Nah, di luar itu semua adalah NU tadi melihat upaya strategis yang harus dilakukan untuk menyelamatkan bangsa ini menjadi lebih penting.
kalau nu melihat bara api ini apa yang bisa dilakukan

Tapi kalau di bawah sih nggak ada kok.
Warga NU itu biasa rangkul-rangkulan.
Nanti kalau sudah kendurian Pak Mahfud ini kan keluarga.
Kalau sudah salaman selesai, bisa diajak ngomong bareng.
Wong keluarga kok.
Komunikasi pasti terbangun dengan para pihak, dengan semua teman teman.
Kita ini bersaudara, nggak ada masalah apa-apa.
Sudah dihubungi juga berarti sama Pak Mahfud ya?
Tidak ada masalah apa-apa intinya.
Yang jadi.
Persoalan adalah ketika ada yang meneruskan ini.
Dan ada yang membonceng ini menjadi sebuah isu yang kemudian akan menggerogoti elektabilitas calon.
Semisal dalam pencalonan atau nunggang untuk menjadi.
Oh, ini bisa menjadi senjata, itu yang jangan sampai itu terjadi.
Persaingan capres dan cawapres kali ini harus menyuguhkan sebuah kontestasi demokrasi yang indah, ramah, damai.
Tidak ada konflik, tidak ada sara.
Dan tidak ada yang kemudian.
Dirugikan. Oh, indahnya berdemokrasi ala Indonesia.
Sehingga Indonesia sebagai negara yang jumlah penduduk muslimnya terbesar di dunia.
Bisa ada referensinya di sini.
Itu tidak masuk ke Indonesia.
Nah, itu yang narasi besarnya yang harus dipahami.
Tapi sebenarnya juga menarik.
Yang semalam disampaikan oleh Prof Mahfud itu sebenarnya tidak hanya soal copras capresnya saja.
Tapi juga ada merembet ke hal hal lain.
Termasuk soal pernyataan ini, kita lihat pernyataannya.
Yang kemudian menyerang secara spesifik ya, menyerang PKB.
Karena kita tahu kasus ini kemudian dikait-kaitkan kepada Caimin.
Ini dia, waktu ada kasus kardus durian itu saya ditelepon Pak Aqil Siroj.
Saat itu saya di Mekah.
Beliau minta tolong selamatkan NU, nanti NU bisa rusak.
Tapi kalau sudah ada hajatan politik ini saya dibilang bukan kader.
Nah, itu dia.
Saya ke Mbak Dita sekarang.
Sebenarnya pernyataan-pernyataan seperti ini kan sudah seliweran sering banget.
Kalau misalnya yang sekarang sampai jelas.
Diomongkan oleh Mahfud MD di forum yang begitu besar.
Kemudian juga diamini sekarang oleh beberapa orang.
Mengganggu tidak sebenarnya untuk PKB, untuk Caimin?
Ya, karena kita melihat ini sebagai bagian dari political battle ya.
Jadi bahwa ada pihak-pihak seperti Pak Mahfud yang kemudian tidak jadi.
Kemudian punya testimoni testimoni pribadi ya kan.
Itu ya silakan saja gitu.
Tapi kan itu semua selalu harus dibuktikan kembali, ya kan?
Jadi silakan saja punya testimoni pribadi, nggak masalah buat kita.
Yang kedua, sebenarnya saya mau sampaikan bahwa dalam proses politik.
Apalagi untuk soal capres cawapres yang sangat penting.
Yang sangat banyak kepentingan berbeda beda di situ.
Skenario A, B, C, D itu biasa.
Jadi ada skenario A, Pak Mahfud, skenario B, Cak Imin, skenario C, D, E.
Nah, soal nanti bagaimana skenario skenario ini diputuskan.
Nah, di situlah bagaimana kekuatan dari berbagai pihak untuk meyakinkan.
Baik partai koalisi maupun Pak Jokowi.
Itu yang kedua.
Jadi skenario ABCD itu jangan dianggap sebagai upaya untuk menjegal, mempermalukan.
Itu menurut saya terlalu emosional jadinya.
Yang ketiga ini soal jegal menjegal. Saya jadi terpengaruh sama

Memandang sesuatu hal dengan positif.
Jadi ada pandangan ya kemarin juga bahwa Cak Imin atau PKB ya.
Menjegal Pak Mahfud untuk bisa menjadi cawapres Pak Jokowi.
Nah, pandangan bagi saya positifnya adalah berarti Cak Imin dianggap hebat sekali ya.
Caimin itu bukan partai terbesar loh di koalisi.
Kita itu PKB itu partai ketiga terbesar.
Ada yang terbesar PDIP, kemudian ada Golkar, baru PKB, baru yang lain.
Apakah mungkin partai ketiga terbesar bisa sedemikian kuat menekan dua partai yang paling besar?
Yang gerbongnya paling banyak, kursinya paling banyak, sehingga arah angin berputar.
Kan nggak sesederhana itu, Mbak.
Jadi kesebelasan kecil bisa mengalahkan kesebelasan besar itu tuh cuma terjadi di Piala Dunia.
Kroasia melawan Inggris.
Dalam proses politik ini Bisa terjadi.
Jika teman-teman yang kecil itu kuat, misalnya temenan dengan PBNU kan kuat juga jadinya.
Probabilitas itu. PBNU itu isinya adalah kiai-kiai yang mumpuni.
Seperti Gus Iman ini.
Nggak segampang itu kita kemudian bisa meyakinkan, membelok-belokkan merekayasa.
Kiai KNU dengan pengetahuan yang luar biasa itu untuk mendukung satu kepentingan kita.
Kepentingan parpol. Apalagi yang melahirkan PKB itu NU.
Jadi artinya sebagai ibu ya ibu lebih paham, lebih tahu apa yang harus mereka lakukan dan.
Yang tidak boleh mereka lakukan.
Saya mau nambah kaitannya dengan pemilihan Pak Jokowi terhadap Kiai Ma'ruf.
Kalau mau di trace digital forensiknya, lihat behavior dan algoritmanya satu tahun sebelum ini.
Kedekatan Kiai Ma'ruf dengan Jokowi, presiden dengan Kiai Ma'ruf sudah sangat intens sekali.
Beberapa kali diajak ya.
Bukan hanya beberapa kali diajak, intensitasnya tinggi sekali, Mbak.
Nah, dan banyak komunikasi komunikasi personal yang sudah dibangun.
Artinya kalau gongnya kemudian pilihannya semacam itu, ada reasoningnya gitu.
Oke, semestinya publik juga nggak kaget gitu ya.
Seharusnya nggak kaget kalau wacana yang dibangun karena ini ngomong behavior dan algoritma kan harus ada data mining, Mbak.
Menambang data itu kalau nggak bisa melihat terus ya nggak bisa.
Prof Ikam, baranya sebenarnya masih ada tidak sih?
Saya kira tetap ada.
Jadi penjelasan dari beliau beliau ini menurut saya juga aneh.
Seolah olah beliau beliau ya, terutama dari Mbak Dita itu melupakan bahwa politik itu kan ada dua level ya.
Dalam istilah NU siasah, dan yang kedua hilah.
Siasah itu satu strategi umum ya.
Tapi hilah ini adalah satu rekayasa.
Nah, saya tidak melihat bahwa sebagai pengamat politik bahwa apa yang dilakukan PKB yang dianggap partai kecil itu tidak bisa mengalahkan itu.
Saya kira itu sesuatu yang absurd.
Karena seperti yang Anda sedikit singgung tadi, PKB juga melakukan manuver kepada Nahdlatul Ulama.
Dan kalau kemudian ditutupi dengan argumen bahwa ulama itu tidak bisa dimain-mainkan.
Saya kira kalau kita mau empiris sejarah, NU itu sangat ahli di dalam bermain politik.
Dan kiai-kiai itu juga sangat ahli di dalam bermain politik.
Jadi kalau kemudian dianggap NU.
Karena mereka juga ada di dalam DPR, ada di dalam partai politik.
Kalau Anda masih ingat bagaimana Gus Dur ya kan berkonflik juga dengan para kiai yang kemudian apa namanya mufarokoh dan lain sebagainya.
Itu artinya bakal terjadi konflik itu.
Kemudian yang dari Pak Kiai ini juga saya sangat sangat heran malam ini bahwa Pak Yai ini tiba-tiba jargon yang dipakai itu jargon militer, intelijen dan lain sebagainya.
Core dari NU yaitu jargon etik.
Jadi seolah olah yang terjadi pada proses ini adalah soal bagaimana manuver memenangkan ini, memenangkan itu dengan satu umbrella yang sangat umum, clash of civilization.
Tapi persoalan yang saya katakan di awal tadi, Pak Mahfud itu menanyakan langsung atau menggugat langsung pada tataran etik itu.
Atau apakah ini sesuatu yang etik?
Kemudian beliau apa namanya berbicara atau diajak bicara dengan berbagai macam statement yang ternyata itu terjadi semacam manipulasi begitu kan.
Perkara apakah yang dikatakan oleh Pak Mahfud itu benar atau tidak, saya kira perlu itu ditelusuri kalau memang mau.
Saya kira Pak Mahfud juga tidak akan keberatan misalnya when push to shove.
Dibawa kepada.
Ranah hukum juga saya kira loh ya. Mungkin saya salah.
Tapi kalau saya melihat pribadi Pak Mahfud, kalau beliau sudah ngomong seperti itu, saya kira beliau mempunyai kemampuan dan keberanian untuk mempertanggungjawabkan.
Jadi persoalan yang dikemukakan ini bukan soal bagaimana permainan politik menang dan kalah, tetapi juga persoalan yang sebetulnya menjadi kunci dan menjadi akar dari semuanya di dalam Nahdlatul Ulama.
Kalau soal
Akhlakul karimah.
Kalau soal etik.
Nah, itulah sebabnya.
Maka yang ditanyakan oleh Gus Dur kan pantaskah ini, oleh bukan Gus Dur, oleh Mahfud MD adalah pantaskah ini dilakukan hanya untuk mendapat ini.
Makanya tadi saya katakan di awal, kalau urusan proses politik dengan Pak Jokowi, bahkan dengan partai-partai politik, menurut Pak Mahfud itu adalah realita.
Tetapi ketika beliau berbicara tentang hilah atau tentang manuver manuver dan rekayasa politik yang tidak etis menurut catatan dan tafsiran saya, itulah yang menjadi kunci karena NU itu didasarkan itu.
Dan kemudian kalau dianggap ini bara kemudian sudah tidak ada, ntar dulu. Beberapa hari yang lalu, 2 hari atau sehari setelah ada kasus ini ya Mbak.
Itu saya ditelepon Mbak Yu saya yang seorang ustazah yang mempunyai majelis talim.
Ibu-ibu kelas menengah ke bawah.
Ya, di daerah Tangerang sana ribuan.
Mereka itu bertanya mengenai masalah ini.
Nah, Mbak Yu saya juga heran, wong ibu-ibu saja loh kok tanya kenapa bukan Pak Mahfud, kenapa Yai Ma'ruf Amin.
Sehingga kemudian saya ditanya sama Mbak Yu, saya tidak bisa jawab gimana menurut kamu, saya ditanya.
Begini saja, you, saya bilang kan begitu aja.
Yang dipilih ini kan presiden dan wakil presiden.
Jadi kalau memang yang kurang disukai wakil presiden, ya pilih presidennya saja.
Tapi poin saya adalah jangan meremehkan soal bara ini kan.
Bara ini tetap ada, oleh karena itu damage control dari PKB dan dari NU itu sangat penting.
Bukan kemudian memberikan semacam justifikasi dan pembelaan bahwa seolah olah tidak ada masalah.
Masalah itu ada.
Dan itu harus dihadapi dengan cara NU, yaitu.

masalah itu ada

Memprioritaskan pendekatan moral.
Kita jeda dulu.
kita juda dulu
Kita jeda.
kita juda dulu sekarang
Jika memang ini baranya masih ada, sekalipun tadi dikatakan Gus Imam sedikit tidak terlihat.
Apa yang harus diwaspadai oleh koalisi Jokowi sekarang?
tetap di cnn indonesia prime news

apa yang harus diwaspadai oleh koalisi jokowi sekarang
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Gus Imam sekarang.
Gus Imam, kalau misalnya oke lah dari PBNU menganggap baranya ada atau baranya mungkin.
Sudah tidak ada.
Dan kemudian menganggap yang keramaian, keriuhan, keributan di media sosial itu kecil, oke.
Tapi itu ada. Itu ada, pilihannya sekarang itu bisa membesar atau itu bisa mengecil.
Dampaknya sekarang apakah kemudian sudah diperhitungkan masak-masak oleh NU?
Kalau dampak itu kan tergantung aksi. Aksi melahirkan reaksi.
Aksi yang muncul tentu harus diantisipasi. Konflik, kalau konflik pasti biasa ada.
Tapi memanage konflik itu menjadi lebih penting.
Nah, saya pengen komentari dulu ke Mas Hikam tadi kaitannya dengan etik.
Kalau mau ngomong etik, kita trace ke belakang dulu.
Kenapa harus kemudian NU bareng dengan PKB, dengan P3, dengan grup dan lain lain sebagainya.
Kalau kita trace ke belakang sedikit, Pak Mahfud sudah belum melakukan empat silat atau tiga lah minimal.
Silaturahim ke PBNU sebelum proses.
Kandidat ini jalan. Oke.
Kalau di trace dari apa historicalnya.
Sudah atau belum?
Nanti kita lihat silaturahim.
Yang kedua, silatul ilmi, nyambungkan gagasan.
Beberapa waktu ya, artinya bukan ngomong long time ago, bukan yang waktu yang lama, yang lampau.
Tapi ngomong dalam waktu dekat.
Ketika tadi ngomong membangun koalisi, melakukan rekayasa, itu bahasanya kok ekstrim banget.
Sebenarnya itu bahasa NU-nya silaturahim.
Siapa yang datang loh Pak?
Di sebelah di Pak Prabowo juga melakukan silaturahim ke kita.
Pertanyaannya, Pak Mahfud sebagai calon kandidat sudah melakukan silaturahim belum?
Saya nggak jawab itu.
Yang kedua, yang kaitannya silatul ilmi, nyambungkan gagasan dengan NU belum.
Silatul amal tindakannya sudah serangkai belum?
Nah, merangkai itu menjadi tiga hal tadi, itulah yang kemudian dikerucutkan menjadi sebuah skenario besar untuk menyelamatkan Indonesia.
Nah, kalau ada pihak-pihak yang datang ke NU ya semua welcome lah.
Ngomong akhlakul karimahnya adalah tradisi di NU itu saling silaturahim.
Yang muda datang ke yang tua, yang tua merangkul yang muda.
Laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana.
Yang muda diayomi, yang tua juga dihormati.
Jadi empat silat itu tidak dilakukan, makanya bukan kader NU gitu ya?
Soal tadi etik yang saya persoalkan.
Ketika etik ini dilakukan pasti komunikasi terbangun.
Nah, komunikasi kan pintu.
Awal gateway dari proses semua dialektika yang berkembang kan.
Kalau komunikasi saja tidak terjadi, kira-kira pertanyaan saya sederhananya.
Apakah ini kemudian tidak membiaskan masalah?
Kan begitu, Mbak, kalau didatangi saudaranya mau menikah dengan yang tidak datang.
Dua-duanya harinya sama, tanggalnya sama.
Itu yang apa?
Yang paling sederhana itu.
Yang paling sederhana. Ada.
Ada hal-hal besar yang lain.
Di luar itu, di luar.
Respon dari Pak Yai ini menjadi memperpanjang persoalan.
Karena kemudian beliau mempertanyakan apakah Pak Mahfud MD sudah melakukan ABCD.
Padahal kita kan tidak sedang menjudge Pak Mahfud di dalam hal ini apa yang sudah dilakukan.
Saya juga tidak mungkin menjawab itu.
Tetapi sebetulnya tak fair.
Karena bisa jadi Pak Mahfud mempunyai apa yang dia tidak ketahui.
Soal silat-silat tadi itu.
Kita tidak, ini malah menurut saya bukan yang tadi awal saya katakan sebagai cara untuk damage control.
Kayaknya ini dipotong tadi.
Kaitannya tadi dalam damage.
Menciptakan masalah baru.
Mahfud kemudian dituding tidak melakukan ini, tidak melakukan.
Harusnya Pak Prof, harusnya tadi ketika tidak dipotong pembicaraan saya tadi oleh beliau.
Upaya yang sudah.
The real situationnya sudah terjadi seperti ini.
Maka yang harus dilakukan adalah nggak usah ini diperpanjang.
Ayo kita silatul ilmi, nyambungkan keilmuannya, nyambungkan gagasannya. Ya?
Oh, pasti dong, siapa saja, bukan hanya Pak Mahfud.
Semua warga negara Indonesia, orang asing juga kita terima kok.
Tapi komunikasi Merangkai itu semua tindakan itu.
Setelah statement semalam sudah dilakukan? Sudah ada belum?
Komunikasi pasti terjadi.
Informal, formal itu pasti terjadi.
Dan nggak usah khawatir, Mbak.
Pintu komunikasi dengan siapa pun sangat terbuka.
Dan saya yakin sudah tidak saatnya, nggak layak lagi sebenarnya.
Saya mau statement yang paling penting.
Sudah tidak layak lagi mempersoalkan apa yang sudah terjadi kemarin.
Tetapi yang penting adalah bagaimana kita menyiapkan hari ini dan ke depan.
Mempersiapkan tadi kontestasi ini berjalan dengan lebih baik.
Kontestasi ini berjalan lebih menyenangkan lah.
Nggak ada yang tersakiti.
Jangan saling tuding ya.
Tuding itu nanti didik generasinya nggak lebih bagus.
Oke, Mbak Dita.
Mbak Dita terakhir.
Ini bagaimanapun sudah terjadi, kemudian sedikit mengganggu warga NU.
Apakah ada kekhawatiran ini menggerus suara juga?
Tidak, karena NU ini memang tradisi tabayun dan silaturahminya luar biasa ya.
Jadi juga optimis akan segera selesai?
Optimis akan segera selesai.
Bahkan sekarang ini kita sudah fokus bagaimana memenangkan join.
Sudah mulai dimulai kerja-kerjanya.
Jadi sudah melihat masa depan.
Masa depan lagi yang sudah ya sudah ya.
Yang udah ya udah.
Ya kita bagaimana ini menang join.
Termasuk kemudian jika nantinya Pak Mahfud bergabung dalam tim pemenangan?
Tergantung dari partai koalisi.
Partai dan tiga partai baru itu.
Kalau memang boleh dan bisa semuanya setuju ya silahkan.
Sekalipun ada bara yang ini.
Saya yakin ini sebetulnya.
Ketika nanti kerja politik mulai intensif dan sebagainya.
Semua orang akan on the track, konsentrasi bagaimana memenangkan join.
Ini akan selesai kok.
Oke, baik. Kita lihat nanti bagaimana perkembangannya.
Terima kasih Mbak Dita, Gus Imam terima kasih.
Prof Ikam, terima kasih banyak dan menarik sekali diskusi kita malam hari ini.
Tapi sayang waktu terbatas.
Rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Terima kasih.